Gila, jaketnya keren abis.
Aku ke toko bunga tadi. Enggak. Enggak.
Kamu tau gak sih Anthony?
Sebenarnya aku tuh kerja part time loh di sana.
Yang punya toko itu tuh namanya Tante Lili.
Dia tuh orangnya baik banget.
Dia sih emang baik orangnya.
Kamu kok sudah jalan-jalan keluar?
Kamu tuh harus jaga.
Kesehatan kamu dong.
Jangan capek-capek ya.
Eyang sudah beresin.
Semua pembayaran dengan klinik ini.
Kamar kamu juga sudah disiapkan.
Rapi dan bersih sekali.
Dia tuh Eyang Ria, eyangnya kamu.
Eh, sudah kamu gak usah ikut-ikut campur.
Dia juga sudah tahu kalau saya nih eyang dia.
Pergi kamu sana.
Tony, jangan dulu.
Jangan, tinggal di sini.
Antoni, dia tuh bukan apa-apa kita.
Dia cuma numpang di rumah kita dulu pernah sekali.
Aku nggak akan pernah ikut Tante.
Kalau Candy nggak ikut aku akan tinggal di klinik ini selamanya.
Kamu kok panggil Eyang tante?
Aku sama sekali nggak ingat sama Tante.
Dan aku nggak kenal sama tante.
Yang aku kenal cuma Candy.
Aku tuh emang gak tahu diri, mendingan sekarang.
Aku pergi.
Ken, Ken. Ken. Lepasin aku.
Aku bisa ketakutan kalau kamu tinggal, Ken. Kamu nggak tahu, aku kayak orang buta di sini, Ken. Aku nggak tahu apa-apa. Aku, Antoni. Ken.
Kamu temui nenek kamu.
Candy, dengerin dulu.
Eyang nggak usah khawatir.
Candy bakalan pergi kok sekarang. Ken, Ken.
Bukan, bukan, bukan Candy.
Mau minta.
Kamu tinggal di rumah kita ya.
Dan temani Antoni.
Yang akan kasih kamu uang banyak sekali.
Ya, kamu ikut ke rumah kita.
Raja, kamu sendirian.
Soalnya. Udah.
Kamu capek banget ya?
Ah, Mama enggak kok, Mah.
Hari ini Candy nggak bisa ngebantuin Mama beres-beres.
Mama tahu kamu pasti lebih capek daripada Mama.
Merawat orang amnesia itu kan gak gampang.
Apalagi kalau neneknya cerewet.
Eh, tapi Ken.
Kamu gak selamanya ngerawat Antoni di sana kan?
Ya nggak selamanya lah, Ma.
Apalagi nanti kalau misalnya ingatan Antoni udah pulih.
Ya, Candy nggak bisa jadi perawat lagi.
Gila, jaketnya keren abis.
Kenapa kamu pakai baju-baju seperti itu, sayang?

Seleraku bagus kan?
Itu bukan baju-baju kamu.
Kamu kayak gembel, Antoni.
Buka deh jaketnya.
Kamu pakai baju-baju kamu sendiri di kamar kamu.
Sekarang kamu keluar.
Eyang mau kunci kamar ini.
Dan jangan masuk-masuk ke sini lagi.
Kayaknya ada yang nggak beres deh.
Masa gue berani pakai baju begini ya?
Celananya juga nggak kerapian apa?
Masa nggak ada bolong-bolongnya sama sekali?
Emang sebelum hilang ingatan,
Gue pakai sepatu yang nyekek jempol gue sendiri apa?
Tersiksa tau gak?
Lagi sih, Ken?
Enggak, aku mau bawa kamu ke kebun mawar kamu, Antoni.
Dulu aku emang pakainya kayak gini.
Pakaian kamu tuh selalu rapi.
Kamu tuh perhatian banget sama yang namanya penampilan.
Malah kadang-kadang aku tuh sampai malu tahu kalau jalan sama kamu.
Habis kamu lebih rapi sih daripada aku.
Iya, tapi masalahnya ini nggak nyaman buat aku.
Udah, yuk, yaudah, yaudah, yaudah. Ya.
Nah, ini dia aku mengeluarkan kamu, Antoni.
Dulu sih lebih bagus, soalnya kamu sendiri yang ngerawatnya.
Apa aku bisa telaten ngerawat semua bunga ini?
Aku pernah nginjek nggak?
Ya nggak pernah lah, Antoni.
Kamu telaten banget kalau ngerawat mawar-mawar ini.
Lihat deh, tuh.
Yang di sebelah sana tuh, itu mawar yang kuning itu hasil persilangan kamu sendiri.
Oh iya, yang sebelah situ juga tuh yang mawar merah.
Kamu tuh beli bibitnya tuh dari internet. Katanya mawar dari Itali.
Dan yang ini juga hasil persilangan kamu sendiri.
Dan kamu tuh ngenamainnya.
Ini kan mawar Candy yang manis.
Antoni, kamu udah inget?
Ini bener kan? Ini mawar candy yang manis.
maaf ya kalau aku nggak tahu
Oh, enggak, justru kamu tuh emang bener banget.
Ini tuh emang mawar Candy yang manis.
Tapi bagus ya.
Tapi kok kamu bisa ingat sih? Kamu kan lupa ingatan.